Kementerian Komunikasi dan Informatika menemukan ribuan konten judi online yang menyusup di ribuan situs pemerintahan hingga lembaga pendidikan.
Kominfo menemukan 5.000 situs pemerintah dengan domain .go.id dan domain ac.id yang disusupi konten judi online.
Menurut Direktorat Jenderal Aplikasi Informatika atau Ditjen Aptika Kementerian Kominfo, penyalahgunaan situs pemerintahan dan lembaga pendidikan untuk konten perjudian telah ditemukan sejak Januari.
Kebanyakan konten ditemukan berdasarkan hasil patroli siber dan aduan masyarakat.
Jadi terkait dengan situs-situs pemerintah saat ini sudah ada 5.000 yang kita tanganin dan ini kita bekerja sama dengan BSSN memastikan situs-situs pemerintah ini tidak rentan.
Untuk disusupi. Ya, jadi nanti ada ketentuan, jadi sebelum situs-situs pemerintah itu di-upload ataupun dipublikasikan, itu harus lolos dulu tes dari BSSN.
Tadi 5.000 itu memang sekarang ini kita memperluas kerjasamanya dengan Pandi sebagai registrasi.
Registrasi domain kan Pandi.
Nah, ini kita juga untuk di blok dari.
Untuk di blok domainnya pun di blok dari.